Bang Ojak yang mau ngojek, Mak.
Tati cuma bantu nyalain motor.
Oh, seperti itu.
Jadi kalau nyalain motor doang kudu sama bininya gitu.
Kamu nunggu siapa?
Mak tumben kemari.
Mak mau bikin kue di rumah lo buat pengajian ntar malem.
Kenapa nggak bikin di tempat emak aja?
Kan kalau di sini ada yang nolongin.
Kalau emak cuma cari teman buat yang nolongin.
Kenapa emak gak suruh Tati buat ke rumah emak?
Oh, seperti itu.
Lain kali kalau ngomong jangan telat.
Jangan pas emak udah sampai di sini.
Ya abis emak ngasih taunya juga pas sampai sini.
Lo mau bikin kue juga?
Nggak sama ojak, Pak Sopyan?
Nggak usah sebut nama itu lagi deh.
Saya udah sebel.
Eh, Mas Pur.
Pengen pergi aja.
Kenapa, Pak Sopyan?
Saya juga mau ikut.
Oh, kirain bunga aja yang mau diantar.
Ya Pak, bentar, muter dulu, Pak.
Ya udah, Abang istirahat aja.
Tadi katanya nggak mau ngojek.
Sebelum ada emak lu.
Ya udah sini Tati.
bang ojak yang mau ngojek tati
Tati cuma bantu nyalain motor.
Oh, seperti itu.
Jadi kalau nyalain motor doang kudu sama bininya gitu.
Awas, awas.
Sama Bapak ya.
Bunga, masing-masing aja. Kan udah dikasih ongkos sama ibu.
Tapi kan Bunga juga mau jajan, Pak.
Pur, Pur, tunggu.
Ih, aduh.
Aduh. Bor, bor, bor, bor.
Lu mau ke mana?
Pur.
Sebenarnya gue mau numpang istirahat di kontrakan lu.
Emang di rumah lu kenapa?
Kaki gue sakit cantengan, tapi di tempat gue ada mertua gue.
Tapi gue belum bayar kontrakan.
Siap-siap aja lu diketok sama yang punya kontrakan.
Nih. Awas, kagak jadi dah.
Berarti lu mesennya kopi yang hitam banget, Pur.
Emang ada kopi yang hitam banget?
Ya adalah. Manusia aja ada.
Saya lagi kesel, Bang. Saya punya teman satu-satunya.
Masa gara-gara helm aja perhitungannya minta ampun.
Siapa, Pur? Ojak? Apa Tisna?
Oh, sudahlah. Buatkan kopi.
Kau ngopi saja dulu. Kata mamaku di Batang Toru.
Dengan kau minum kopi, sehari kau akan merasakan kebahagiaan.
Kalau gitu saya pesen kopinya sekaligus dua.
Biar kebahagiaan saya langsung 2 hari.
Ya udah, tapi sabar dulu ya. Gulanya habis, gue mau beli dulu.
Berarti kebahagiaan kau tertunda pula.
Es dawet John Semungut, bikin hidup lebih good.
Segeran es dawet aku, cuy. Siapa?
Seger juga dawet, cuy.
Kenapa dengan helm si Tisna?
Si Tisna, Bang, belum beli helm aja sombongnya nggak ketulungan.
Oh, itu rupanya yang bikin kau tak bahagia hari ini.
Sudahlah, Pur. Kau beli helm satu.
Jangan gara-gara helm, harga diri kau diinjak-injak sama si Tisna.
Jadi kalau kau punya helm, tak diledek lagi sama si Tisna.
Gitu ya, Bang.
Mau ke mana kau?
Habis Pok Mumun beli gulanya lama.
Saya mau cari helm dulu.
Bro, embernya jatuh, bro.
Kalau berani di lapangan.
Kalau sakit sebaiknya kamu jangan ngojek.
Atuh, Jak. Ya gue juga maunya begitu.
Terus kenapa nggak istirahat?
Oh, takut ya sama istri dan mertua.
Hari ini saya udah bikin dua orang kesel.
Bang, mau beli helm.
Ada? Helm yang mana?
Yang ini berapa, Bang?
Yang ini 150.000.
Kalau yang itu?
Kalau yang ini 200.000.
Kalau yang biru berapa, Bang?
Yang biru 250.000.
Karena yang biru helmnya makin bagus.
Kalau yang harga seratusan ada nggak, Bang?
Gak jadi, Bang.
gak jadi bang